Anda hobi makan durian yang kerap dijuluki The Kings of Fruits?
Di Banyuwangi, Jawa Timur, kita dapat menikmati durian dengan beragam warna.
Mulai dari yang berwarna kuning, merah, orange, pelangi hingga hitam.
Yang ada di Kampung Durian, Songgon. Kali ini saya sedang berwisata.
Di Banyuwangi, Jawa Timur.
Sebuah destinasi wisata.
Yang kerap dikunjungi para wisatawan yang suka durian.
Yaitu Kampung Durian Songgon.
Tidak hanya menikmati aneka jenis durian, kita bisa juga belajar perawatannya.
Untuk mencapai kebun durian, saya harus berjalan melalui jalan setapak sejauh 500 meter.
Oke, tadi ini saya habis jalan-jalan nih.
Ini Songgon ini surganya durian di Banyuwangi ya.
Iya, memang basis durian di Banyuwangi Songgon.
Songgon ya Pak ya.
Nah ini tadi kayaknya wah habis ngambil durian, Pak.
Karena memang di sini tidak dipetik gitu ya?
Oke, jadi nanti saya juga akan pengen tahu nih gimana untuk ngambil durian yang jatuh, sekaligus perawatan durian ya Pak ya.
Boleh ya Pak ya?
Oke, kita langsung aja yuk.
Songgon merupakan salah satu kampung penghasil durian di Banyuwangi.
Ada sekitar 4.000 pohon durian di Desa Songgon.
Pohon yang paling tua berusia sekitar 250 tahun dengan ketinggian hingga 40 meter.
Jadi ini kita mau berburu durian di Songgon.
Iya, tepatnya di Legend Durian Garden.
Karena di situ, wah ini.
Loh, ada durian jatuh.
Karena di sini.
Jatuh pohon duriannya.
Jatuh pohon ya.
Jadi memang menemukannya kalau petani di sini memang ambil dari bawah.
Dari semak-semak.
Dari semak-semak.
Jatuhnya bebas ke bawah.
Jatuhnya bebas ke bawah.
Pohon durian diberikan pupuk dua kali dalam setahun.
Di Kampung Durian Songgon, satu pohon durian dalam setahun dapat menghasilkan 300 hingga 600 buah durian.
Setelah berburu durian jatuh, saya ingin menikmati langsung durian hasil buruan kami.
Ada beragam jenis durian di Kampung Durian Songgon.
Ada durian merah, oranye, pelangi, kuning, dan hitam.
Nah, kalau yang ini durian merah ya, Pak ya?
Khas Banyuwangi.
Dan memang warnanya di sini kan ada kemerahan, ada kuning dikit.
Tapi biasanya warna kuning ya semuanya, tapi ini merah.
Dan juga kalau dari tingkat ininya, alkoholnya.
Untuk durian merah sendiri itu kadar alkoholnya sangat minim.
Pada ratusan tahun lalu, durian merah disebut dengan istilah si kesumbo atau si gandrung.
Ini disebabkan karena warnanya yang merah sehingga banyak digandrungi.
Berbeda warna, ternyata beda juga tingkat rasa dan aromanya.
Seperti durian berdaging hitam ini yang memiliki aroma.

jadi ini adalah aromanya yang paling tajam
Waktu gigitan pertama sih nggak kerasa pahit, Pak.
Tapi setelah dikunyah Kelihat, ya. Tenggorokan Nyantol.
Nyantol di tenggorokan ya.
Ya, memang ada sedikit pahit, tapi ada juga manisnya.
Dari aromanya lebih kuat juga.
Karena memang ini katanya kadar alkoholnya paling tinggi.
Selain menikmati durian,
Wisatawan juga dapat menikmati alam yang hijau dan pepohonan yang rindang.
Selain itu, pengunjung juga dapat berenang di kolam aliran sumber mata air Gunung Raung.
Kebetulan saya pribadi hobi durian.
Terus yang kita cari-cari ya durian merah.
Karena kalau di Jakarta kan susah.
Terus alami di sini.
Kalau di Jakarta kan di mall, di tukang.
Toko-toko buah, kita nyari yang alami.
Makanya kami jauh-jauh ngincer durian merah ini.
Dari media sosial, dari omongan banyak orang.
Kayaknya, oh katanya di sini banyak durian, tempatnya bagus juga.
Jadi enak buat makan durian tuh.
Ada suasana juga kan bagus, jadinya enak gitu aja.
Oke, dari duriannya sendiri juga beda? Iya, beda.
Ada rasa khas sendiri.
Setelah mengetahui aneka jenis durian,
Saya diajak Pak Solihin membuat durian bakar.
Cara membuatnya adalah durian dibakar di atas kayu.
Hingga ujungnya berwarna kehitaman.
Sambil menikmati keindahan alam di Kampung Durian Songgon ini,
Saya menikmati durian bakar.
Dan memang untuk kadar air yang ada di durian ini lebih sedikit.
Namun rasanya itu ada perpaduan hangatnya karena dibakar.
Dan juga manisnya lebih terasa nih duriannya.
Dan dagingnya ini lebih lembut lagi.
Bikin lagi bener.
Oh, dan ternyata ini udah datang juga minuman yang juga dari durian.
Kali ini minuman es durian merah.
Habis yang anget-anget, sekarang didinginin, ambil sambil makan es durian merah.
Dari segi harga, durian merah merupakan yang paling mahal di antara durian yang lain.
Yaitu bisa mencapai harga Rp350.000.
Gita Gowinda, Miki Peresia, Banyuwangi, Jawa Timur.